Ketua DPRD DKI Jakarta Abraham Lunggana atau akrab disapa dengan Haji Lulung.
Melihat perilaku suap masih lekat dengan pejabat pemerintah.
Kalau sama pengusaha mau negosiasi.
Kalau sama rakyat ngumpet.
Kan lucu, sama pengusaha besar negosiasi.
Rame-rame. Ngobrol asik di ruangan AC.
Sama rakyat turun ke bawah, pakai tentara sama polisi, gusur.